Manajemen klinik kecantikan milik Richard Lee.
Mangkir dari panggilan polisi terkait dugaan rekayasa pencurian.
Penyidik Polresta Padang bakal kembali memanggil pihak klinik untuk dimintai keterangan.
Manajemen klinik kecantikan milik Dr. Richard Lee.
Mangkir pada pemanggilan dan pemeriksaan pertama yang diagendakan pada Selasa siang.
Polresta Padang akan melayangkan surat pemanggilan kedua.
Yang diagendakan pada Jumat atau Sabtu mendatang.
Guna kelancaran penyelidikan, penyidik meminta pihak manajemen kooperatif.
Klinikku kecurian, ini adalah suatu hal yang tidak mengenakan banget, bukan masalah angka.
Pemanggilan dengan resmi kemarin dan dijadwalkan kemarin ya, jam 10.
Tetapi dari pihak Athena belum menghadiri.
Belum dapat informasi apa alasan tidak hadir.
Kami sudah menunggu, tetapi pihak Athena tidak datang.
Tapi kemarin mungkin kecurian atau kerampokan ya, aku nggak tahu ya.
Sore tepatnya, tiba-tiba ada orang yang menembus pintu.
Karyawanku juga lengah karena belum buka, kita belum operasional.
Amat sangat disayangkan banget pencuri zaman sekarang.
Bagi kalian semua yang kenal orang ini, tolong informasi ke aku.
Informasi kalian sangat berguna bagi aku.
Dan aku kasih kalian 10 juta bagi yang tahu siapa ini orang.
Konten kreator dan YouTuber Dr. Richard Lee mengunggah pernyataan dan video.
Yang mengungkap bahwa klinik kecantikan miliknya, Athena, di Kota Padang.
Yang belum resmi dibuka disatroni maling.
Office boy klinik bernama Kendi mengaku bahwa video pencurian tersebut adalah rekayasa.
Ia diminta untuk berpura-pura melakukan pencurian atas permintaan salah satu pegawai klinik.
Jadi pura-pura masuk, ambil.
Di konten itu. Pencurian.
Buntut dari video pencurian di klinik Richard Lee yang diduga rekayasa.
Polisi langsung melakukan penyelidikan dan telah menjadwalkan pemeriksaan terhadap manajemen klinik.
Serta seluruh pihak yang terkait.
Sudah ada laporan resmi masuk kepada kita.
Salah satu masyarakat Padang.
Kita sudah jadwalkan pemeriksaan terhadap manajemen dari pihak Athena.
IF-nya, kemudian saudara Dr. Kiki, termasuk saudara Kenny sendiri.
Karena saudara Kenny sudah kita himbau untuk datang mengklarifikasikan tentang apa yang sudah disampaikan oleh.
Tapi yang bersangkutan saat ini menghilang.
Polisi hingga kini masih melakukan penyelidikan dengan menggali keterangan dari sejumlah saksi.
Jika benar unggahan Dr. Richard Lee adalah rekayasa,
Maka pihak yang terlibat dapat terjerat Undang-Undang ITE.